Upacara peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-76 tahun akan digelar terbatas.
Karena masih dalam situasi pandemi COVID-19.
Upacara akan dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan ketat dan tamu undangan terbatas.
Sementara masyarakat dapat mengikuti upacara secara virtual. Pandemi COVID-19 yang belum berakhir membuat
Upacara peringatan HUT RI ke-76 tahun akan digelar dengan protokol kesehatan ketat dan tamu undangan terbatas. Hanya sejumlah orang petinggi negara yang akan hadir secara langsung di Istana Merdeka. Mereka adalah Presiden dan Wakil Presiden.
Presiden RI didampingi istri, pimpinan 7 lembaga negara yakni Ketua MPR, Ketua DPR, Ketua DPD, Ketua BPK,
Ketua Mahkamah Agung, Ketua Mahkamah Konstitusi, dan Ketua Komisi Yudisial.
Seperti tahun kemarin, pemerintah tahun ini mengajak seluruh lapisan masyarakat.
Untuk berpartisipasi memeriahkan peringatan HUT RI ke-76.
Dengan mengikuti upacara secara virtual bersama Presiden Joko Widodo.
Pada 17 Agustus mendatang.
Kepala Biro Protokol Sekretariat Presiden Yusuf Permana menjelaskan,
Masyarakat yang ingin berpartisipasi dalam upacara virtual.
Dapat mendaftarkan diri terlebih dahulu melalui laman pandang.istanapresiden.go.id.
Kuota yang disediakan bagi masyarakat untuk mengikuti upacara virtual pada tahun ini.
Bertambah dari tahun lalu.
Dari jumlah 17.845 menjadi hampir
Kuota pada tahun ini.
Peserta upacara virtual ini pun harus memenuhi beberapa persyaratan.
Di antaranya sehat jasmani dan rohani,
Tak berada di keramaian saat upacara berlangsung.
Dan mengenakan pakaian adat.
Memakai pakaian tradisional.
Karena apa? Justru di momentum.
Momentum 17 Agustus ini kita ingin memiliki rasa nasionalisme yang tinggi.
Dan itu antara lain.
Menurut kami ditunjukkan dengan yang bersangkutan memakai pakaian tradisional.
Begitu juga yang di luar negeri.
Kami juga mengharapkan.
Mengharapkan mudah-mudahan bisa memakai pakaian tradisional.
Yang mereka miliki selama berada di luar negeri.
Sekali lagi tujuannya adalah untuk lebih kebinekaan kita terlihat di 17 Agustus.
Selain masyarakat, Biro Protokol Sekretariat Presiden juga menyiapkan 25 room khusus.
Bagi 1.000 undangan tokoh negara.
Seperti mantan presiden dan wakil presiden.
Wakil Kepala Lembaga Negara.
Para duta besar,
Dan kepala daerah.
Nah, saya baru selesai mendaftar menjadi peserta upacara virtual di Istana Merdeka.
Nanti setelah diverifikasi,
Saya akan mendapatkan email yang berisi tautan untuk bergabung sebelum upacara dimulai.
Nanti peserta juga wajib menggunakan
Adat.
Agar walaupun digelar secara virtual,
Tidak mengurangi kemeriahan perayaan HUT RI ke-76 bernuansa Nusantara.
Tika Beremau, Devi Fitriani, Jakarta.